Sebenarnya untuk mencegah kemacetan salah satu yang dicita-citakan pemerintah adalah mengubah kebiasaan masyarakat dari menggunakan transportasi pribadi, kemudian menggunakan transportasi umum ya.
Iya, tapi ternyata fasilitasnya ini kurang terawat, apalagi kalau kita lihat di kawasan Bandung, Jawa Barat ya, ternyata ada keluhan dari masyarakat di sana.
Nah, ini sejumlah halte Transmetro Bandung tampak tidak terawat di sana.
Kondisi ini dikeluhkan oleh warga karena dianggap mengganggu kenyamanan.
Seperti inilah kondisi halte Transmetro Bandung atau TMB di sejumlah titik di Kota Bandung.
Kesan kumuh dan tak terurus terlihat karena banyaknya fasilitas halte yang rusak.
Kaca yang pecah, kondisi halte yang kotor, dan fasilitas yang sudah tidak berfungsi menjadi gambaran umum halte TMB di Kota Kembang.
Bahkan tak jarang halte TMB dijadikan tempat beristirahat para tunawisma.
Beberapa halte TMB pun terlihat sudah tidak digunakan.
Dari sejumlah halte bus TMB yang saya datangi, kondisinya kurang lebih sama.
Sama-sama tidak terawat sehingga membuat para penumpang enggan untuk menunggu bus di sini.
Kondisi halte TMB yang tak terurus ini dikeluhkan para penumpang karena membuat mereka tidak nyaman.
Ya untuk penumpang atau yang melihat sih kayaknya kurang nyaman gitu.
Karena kan keefektifannya itu kan nggak ini kan.
Sebaiknya direnovasi, dihilangkan.
Atau diaktifkan lagi atau bagaimana gitu.
Ya kurang, udah nggak ada yang ngurus.
Udah nggak diurus dari petugas.
Dinas Perhubungan Kota Bandung mengaku perbaikan halte TMB sudah berjalan pada tahun ini.
Namun terbatasnya anggaran dan sumber daya manusia membuat proses perbaikan kurang maksimal.
Untuk perawatan perbaikan kerusakan halte itu kita ada anggaran.
Tahun 2018 ini sebanyak 700 juta untuk 4 koridor itu selama satu tahun.
Sekitar 700 juta untuk perbaikan kaca, perbaikan pintu maupun perbaikan jalan masuk ke halte.
Artinya pemerintah Kota Bandung menganggarkan biaya itu untuk perbaikan.
Transmetro Bandung memiliki 4 koridor dengan total 53 halte yang dikelola oleh pemerintah Kota Bandung.
sementara dua puluh dua halte lainnya dikoreksikan
Lainnya dikelola oleh pihak swasta.